Nah, kalau sudah dapat THR gitu kan, nah kita bisa merencanakan nih mau liburan ke mana, mau pulang kampung ke mana, atau mau kalau nggak mau pulang kampung ya mau jalan-jalan ke mana gitu.
Nah, jika Anda berencana mengunjungi kota Medan, maka sepertinya informasi ini tidak boleh Anda lewatkan.
Ada koresponden kami akan mengajak Anda ke lokasi menarik dan merasakan sensasi berwisata ke beberapa negara hanya melalui mengunjungi kota Medan.
Saya ada di India.
Saya ada di Tiongkok.
Saya ada di Arab.
Anda yang
anda yang mau
Ini lagi murung, coba perhatikan foto Buddha yang ini.
Dia selalu tersenyum.
Anda mau sehat? Nih, ikutin saya. Saya akan kasih tips.
Nah, kalau yang ini namanya jembatan kesehatan.
Saat di atas ini saya sehat.
Anda ingin sehat, Anda harus di sini langsung sehat.
Oke, satu lagi yang paling berharga setelah kesehatan itu ialah kebahagiaan.
Itu ada di jembatan yang ada.
Di sebelah sana.
Dan nanti pada saat Anda menyaksikan ini,
Tayang mungkin jam
Hidup dalam kecermelangan.
Banyak manusia hidup dalam gengsi ya.
Jadi jangan gengsi.
Jadi hidup itu ya udah nggak usah gengsi.
Kalau punya perasaan ungkapin aja gitu.
Even ditolak terus ya itu nasib, Bang.
Kalau kita lihat lagi bagaimana dekorasi yang terdapat di kuil ini.
Banyak sekali memang menggunakan ukiran-ukiran khas dari India.
Karena memang mendatangkan langsung arsiteknya dari India.
Walaupun akhirnya tenaga pekerja bangunannya menggunakan tenaga dari Indonesia.
Dan akhirnya sudah cukup mampu untuk melakukan renovasi-renovasi kecil jika memang dibutuhkan.
Jadi sebenarnya tidak hanya ritual ibadah saja yang dilakukan di sini.
Tapi juga ada ibadah lain yang juga kerap dilakukan di kuil ini.
Yaitu ritual pernikahan.
Namun sayangnya pada saat kedatangan saya ke sini,
Tidak ada yang menikah.
Saya akan berpindah ke tempat yang lain.
Akan ada di mana saya?

Merupakan tempat peribadatan bagi umat Hindu. Namun ternyata Anna Velankanni merupakan gereja bagi umat Katolik yang didirikan sekitar tahun 2001. Gimana fotonya? Bagus-bagus? Wah, keren-keren ya. Siapa yang fotoin ini? Enggak, ada tadi. Oh, ada yang fotoin. Wah, bakat fotografer. Terus dulu. Bangunan berarsitektur Indo-Mogul seperti ini hanya ada dua di dunia. Yang pertama itu
Di India Selatan dan satunya lagi ialah
Ada di Anne Valenka ini. Satu hal yang menarik.
Kamu berbuka puasa dengan yang manis atau dengan yang mau? Yang manis aja lah. Nggak mau sama yang
Namun jika kita berbicara mengenai antrian tuh.
Ibu masih semangat Bu ngantri?
Masih semangat Bung Andri.
Wow, semangat sekali emang.
Kalau ada yang gratis biasanya semangat ya.
Jadi ketika Anda memasuki sebuah tenda di sini,
Akan banyak sekali makanan yang dijajakan.
Anda lihat dari sebelah kiri.
Tuh, langsung ada yang nawarin.
Ada yang jual apa lagi?
Gimana omset? Gimana omset?
Wah, luar biasa, traktir dong.
Ya nggak ada apa, Bu.
Pizza ada nggak sini? Pizza.
saya pengen cari pizza